Siapa sebenarnya laki-laki tadi? Dan kenapa dia coba untuk nyakitin kamu? Ceritanya panjang, ntar aku ceritain ya. Boleh nggak kalau aku minta tolong anterin pulang? Ya, tentu saja. Aku nggak keberatan. Wah, ternyata si Indra ini bukan cuma ganteng, tapi dia orang kaya.
Aku harus pinter-pinter ngarang sandiwara untuk memikat dia.
Saya nggak apa-apa kok. Paling juga masuk angin. Nanti dikerik sama anak.
Saya juga sudah sembuh. Tumben Lastri malam-malam ke sini. Ada apa ya? Begini Bu Yati, saya baru pulang dari Jakarta. Dan

PKK. Jadi kamu tahu Nuraini ada di mana? Tega sekali Nuraini nyuri pria.
Maafin saya ya, Wak, Tante. Ini semua gara-gara saya ngajak Nuraini ke sini. Malahan jadi kayak gini semuanya. Maafkan saya, Bu. Saya harus menceritakan semua ini.
Saya yang seharusnya minta maaf sama Nak Lastri.
Karena ulah anak saya yang sudah membuat banyak masalah, Nak.
Tolong sampaikan minta maaf saya juga.
Sama Wak ya.
Kalau saya ada umur.
Saya akan mengganti semua.
Semua barang yang sudah diambil anak saya.
Tidak usah, Bu. Lagian uang saya sudah mengikhlaskannya.
Lebih baik kita semua berdoa.
Supaya Nuraini mau bertobat.
Ya Allah, ya Rabbi.
Hanya kepadamu aku mohon pertolonganmu, ya Allah.
Kuatkanlah aku dalam menghadapi semua cobaan ini.
Sebagai perempuan, kita harus pintar-pintar cari pasangan.
Kalau gue sih gak sudi.
Hari gini mau hidup sama cinta, mau jadi apaan?
Tapi masih banyak juga loh.
Cewek-cewek yang rela hidup sederhana.
Demi laki-laki yang dia cintai.
Kamu tuh jangan ketinggalan zaman.
Jangan jadi perempuan kuno.
Hello, hari gini mau makan cinta.
Jangan sampai kita nangis di rumah kontrakan.
Tapi gue setuju deh sama si Nela.
Biasanya ya kalau laki yang nggak punya duit itu.
Baiknya cuma di awal doang tau gak sih?
Tapi pas giliran kita nikah sama dia,
Marah-marah, ngeluh, nggak punya duit.
Yang ujung-ujungnya perempuan juga jadi sasaran KDRT.
Kalau gue sih enggak deh.
Gue punya laki.
Terus gue digebukin sama laki gue.
Iya, aku udah di kos-kosan.
Yaudah, aku ke depan sekarang ya.
Gue pergi dulu ya sama cowok baru gue namanya Vino.
Dan kali aja gue bisa kawin sama dia dan jadi menantu pejabat.
Yaudah gue cabut ya.
Ya.
koke banget gak sih
Mulai minggu depan kita akan jarang ketemu lagi.
Soalnya aku mau melanjutkan kuliahku ke luar negeri.
Kalau Vino pergi ke luar negeri.
Itu artinya hubunganku sama dia terancam putus.
Dan itu artinya aku nggak jadi menantu orang kaya dong.
Wah, aku harus cari akal nih.
Jadi kita pacaran jarak jauh.
Ntar kalau kamu kecantol sama cewek lain gimana?
Gak mau.
Pokoknya kita harus nikah sekarang juga.
Kamu kan tahu.
Aku selesai kuliah juga belum kok.
Dapat kerjaan juga belum.
Masalah nikah tuh masalah gampang.
Masih bisa kan ditunda sampai dengan aku mapan?
Ngapain nunggu mapan sih?
Ya udah, kamu kan anak orang kaya.
Minta aja duit sama orang tua kamu.
Jadi, selama ini kamu pacaran sama aku karena kamu cuma berpikir aku adalah anak orang kaya.
Kayaknya aku masih berpikir berkali-kali lagi untuk melanjutkan hubungan kita.
Aku nggak mau tahu, pokoknya aku mau nikah sama kamu.
Atau aku mau datang ke rumah kamu.
Terus aku mau bilang kalau kamu udah hamilin aku biar kita buru-buru kawin.
Pokoknya aku nggak peduli.
Aku pengen nikah sama kamu.
Aku mau datang ke rumah kamu. Titik. Kamu.
Apa?
oh apaan sih
Eh.
masa jagoan lu
Makasih ya udah nolongin aku.
Kalau enggak aku bisa mati gara-gara dia.
Tadi kebetulan aku lewat dan.
Ngelihat laki-laki itu menyerang kamu.
Mau aku antarkan ke kantor polisi.
Untuk melaporkan kejadian ini?
Enggak usah, jangan.
Aku nggak mau masalah ini diperpanjang.
Siapa sebenarnya laki-laki tadi?
Dan kenapa dia coba untuk nyakitin kamu?
Ntar aku ceritain ya.
Kalau aku minta tolong.
Ya, tentu saja.
Wah, ternyata si Indra ini.
Bukan cuma ganteng.
Lihat aja mobilnya.
Aku harus pinter-pinter.
Untuk memikat dia.
Makasih banget ya.
Kamu udah mau nolong aku.
Dan udah mau nganter aku ke sini.
Pertemuan kita kali ini bisa.
Membawa kebaikan buat kita berdua.
Aku salut dan simpati sama kamu.
Setelah aku dengar cerita kamu.
Dalam menghadapi kerasnya kehidupan kota Jakarta.
Apalagi sejak kecil.
Kamu yatim piatu dan hidup sebatang kara.
Dan nggak terjerumus.
Dalam pergaulan yang kurang baik.
Ah.
Kalau nggak keberatan.
Kenal kamu lebih dekat.
Kalau kamu gak keberatan.
Tentu saja aku gak akan.
Melepaskan kamu, Indra.
Aku akan lakukan apa pun.
Untuk bisa jadi istrimu.
kalau tak hasta saat ini
aku kau pula
tidak ada silapan
tapi lebih seharusnya
Vino. Maaf ya. Gak apa-apa. Justru
Jadi bikin aku dekat sama kamu.